Persiapan tim nasional sepak bola U19 Indonesia dinilai mengkhawatirkan. Aja tok bayangke.
Lantaran belum bergulirnya Liga Indonesia.
Hal tersebut disampaikan oleh Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan melalui siaran pers PSSI.
Menurut mantan Kapolda Metro Jaya itu, vakumnya liga membuat atmosfer kompetisi pemain menghilang.
Kompetisi dipandang akan menstimulasi pemain.
Sehingga diharapkan puncak performa pemain akan muncul pada gelaran Piala Dunia U20 tahun depan.
Timnas sekarang harusnya berada di dalam satu kompetisi.
Baik anak-anak di Liga 1 atau Liga 2. Tapi mereka sekarang tidak, karena tidak ada kompetisi.
Padahal mereka setelah berangkat latihan di luar, itu kembali itu tadinya langsung kompetisi.
Sehingga performa dia tetap bisa dipertahankan bahkan meningkat.
Kompetisi yang tak kunjung bergulir juga dikhawatirkan akan mempengaruhi penilaian FIFA terhadap kesiapan Indonesia menggelar Piala Dunia U20 tahun depan.
Liga 1 dan Liga 2 Indonesia batal bergulir setelah tidak mendapatkan izin keramaian dari pihak kepolisian.
Sementara itu, sebagian besar negara-negara di Asia sudah mulai menggelar kembali kompetisinya.
Saya khawatir penilaian dari FIFA.
Di mana hampir seluruh negara itu berlanjut liganya, hampir ya.
Kita lihat ASEAN, di sana ada Malaysia, Thailand, Vietnam, Laos, Kamboja, Myanmar, itu semua sudah jalan.
Kemudian Korea, Jepang, Liga Inggris, Spanyol, Amerika, dan lain sebagainya. Sudah jarang.
Mereka juga COVID, mereka juga ada corona di sana, tapi bisa dilakukan ya.
gelaran piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh dua
2020-2021 merupakan salah satu agenda prioritas PSSI dan Kemenpora.
Sejumlah stadion juga telah direnovasi untuk menyelenggarakan pesta sepak bola pemain muda sedunia tersebut. Semua mati
Tim Liputan CNN Indonesia.